Sementara itu, Partai Solidaritas Indonesia atau PSI memberikan pembekalan kepada calon legislatifnya di Balai Sarbini, Jakarta.
Dalam pembekalan kader PSI ini juga hadir mantan Ketua Mahkamah Konstitusi atau MK, Mahfud MD.
Dan dalam sambutannya Mahfud MD meminta masyarakat tidak golput pada pemilihan presiden 2019 mendatang.
Dalam sambutannya, Mahfud menyampaikan pentingnya untuk selalu mengajak masyarakat aktif ikut serta berpolitik.
Mahfud pun meminta kader PSI terus mensosialisasikan agar para calon pemilih menggunakan hak pilihnya.
Agar Indonesia mendapatkan pemimpin yang baik dan membawa Indonesia lebih maju.
Kita melakukan pemilu ini bukan memilih orang yang bagus betul, tetapi untuk menghindari orang jahat memimpin negara.